Ketua Umum Gabungan Pengusaha Makanan dan Minuman GAPMMI, Adi Lukman mengatakan.
Kenaikan permintaan tersebut terjadi sejak meningkatnya mobilitas masyarakat.
Pasca penghapusan kebijakan PPKM pada Rabu malam.
Dengan adanya lonjakan permintaan tersebut, pelaku usaha sudah bersepakat.
Dengan retail modern dan pasar regional untuk melakukan pendistribusian.
Ke seluruh wilayah demi menjamin ketersediaannya.
Meski begitu, pelaku usaha mengaku margin bisnis tipis karena terkendala.
Kenaikan harga kebutuhan pokok.
Sementara pihaknya tidak bisa menaikkan harga jual karena harus mempertimbangkan.
Daya beli masyarakat, khususnya kelas menengah ke bawah.
Kalau secara umum ya perkiraan saya kemungkinan peningkatan average.
Dibanding average bulanan itu mungkin sekitar 30-40% dibanding rata-rata bulanan ya.
Kita itu mulai dari 3 bulan sebelum puasa ya, Januari, Februari, Maret seperti itu.
Kalau tahun-tahun lalu peningkatan mungkin sekitar 20.
An persen, 20% lebih seperti itu. Nah,
Saya tentunya ini sangat berharap bahwa Lebaran ini tidak ada hambatan.
Di dalam logistik, karena saya monitor dari industri juga sudah.
Mendistribusikan sampai ke pelosok-pelosok.
Ketersediaan dan harga menjadi hal yang diperhatikan Kementerian Perdagangan.
Khususnya menjelang puasa, seperti komoditas daging, gula, bawang putih.
Minyak goreng dan tepung terigu.
Yang banyak dibutuhkan menjelang hari raya.
Pemerintah sudah melakukan importasi untuk kedelai, tepung terigu, bawang putih, dan gula.
Namun khusus cabai, Mendak mengaku cukup sulit untuk mengamankan pasokan.
Karena panen terkendala musim hujan.
Tapi yang paling penting Lebaran ini stoknya cukup.
Saya lagi gencar sekali untuk daging, gula, bawang putih, minyak goreng, kemudian terigu.
Karena itu nanti orang bikin kue.
Kerja keras ini ya, sudah tinggal 15 hari, berapa hari lagi?
18 hari lagi puasa.
Jadi udah mulai masuk ini.
Kita yang penting tersedia.
Kadang-kadang kan kalau Lebaran itu memang agak naik sedikit.
Ya, pedagang kadang-kadang untungnya kapan lagi katanya.
Saat-saat seperti itu.
Zulkifli Hasan menambahkan kenaikan harga kebutuhan pokok di tingkat pedagang masih wajar.
Karena untuk mengambil keuntungan khususnya pada momen bulan Ramadan.